Sate identik dengan bumbu kacang sebagai pelengkap.
Tapi ternyata ada varian sate yang tetap nikmat meski dimakan tanpa bumbu kacang.
Seperti sate maranggi, sate kelatak, dan sate taichan.
Kita coba satu-satu yuk.
Kita coba sate tanpa bumbu kacang yang pertama, yaitu sate maranggi.
Sate jenis ini banyak dijumpai di Purwakarta dan Cianjur, Jawa Barat.
Sate maranggi menggunakan daging sapi yang dimarinasi dengan bumbu semalaman.
Sehingga bumbu meresap sampai ke dalam daging.
Daging yang sudah dimarinasi kemudian dioles bumbu kecap, kemudian dibakar selama 7 menit.
Nah, kita coba dulu satenya.
Bumbunya ngeresep sampai ke daging kalau sate Maranggi gitu ya.
Pakai nasi jadi tambah enak.
Sate maranggi bisa dimakan langsung tanpa bumbu apa pun.
Rasanya dominan manis dan gurih.
Menambah kenikmatan dagingnya yang empuk.
Sate maranggi juga bisa dinikmati dengan tambahan bumbu kecap dengan potongan cabai, bawang, dan tomat.
Kita lanjut ke menu sate berikutnya.
Sate klatak merupakan varian sate khas Yogyakarta.
Terbuat dari daging kambing atau domba yang dibumbui garam dan bawang putih.
Sehingga nampak polos seperti tanpa bumbu.
Sate kemudian dibakar selama kurang lebih 5 menit.
Di tempat asalnya, sate klatak ditusuk dengan besi yang berasal dari jeruji sepeda bekas.
Namun di sini penyajiannya menggunakan tusuk sate yang terbuat dari bambu.
Tapi rasanya tetap nikmat kok.
kita lanjut ke sate tanpa bumbu kacang lainnya yaitu sate taichan
sate taichan merupakan sate ayam yang dibakar tanpa bumbu kacang maupun bumbu kecap
Sate taichan merupakan sate ayam yang dibakar tanpa bumbu kacang maupun bumbu.

Awalnya dijajakan pedagang kaki lima di bilangan Senayan, Jakarta, dan kini sudah menyebar ke seluruh Indonesia.
Sate Taichan sempat booming sekitar tahun 2016 di Jakarta.
Uniknya, sate taichan biasanya dimakan tanpa tambahan lontong ataupun nasi seperti sate-sate lainnya.
Nah, kira-kira varian sate tanpa bumbu kacang yang mana nih favorit Anda?
Rizky Arisnanda, Nugraha Hedrianto, Jakarta.